Gara-gara trio bemo ngambil uang tabungan Pakde. Terus Pakde kagak terima, ngejar.
Udah itu ngejar pakai golok lagi. Ya Allah, mana ngejar kenceng banget. Astagfirullahaladzim. Saya takut ngapa-ngapa doang ya Allah. Itu.
Orochimaru, kalau begitu terimalah jurus pamungkasku yang terakhir.
Inilah dia. Saya yang menang, saya yang menang. Kalau Pak Ustadz Musa kalah, berarti kita
Tak boleh keluar dong ya. Kata siapa? Kata siapa? Tenang aja, tenang. Semua boleh keluar.
Kan sesuai perjanjian yang kalah nunggu di sini. Jadi Pak Ustadz gantiin saya.
Ya Ustadz, demi anak-anak nyenengin mas kali-kali ngapa ganti posisi saya.
Makasih Sri Musa. Sri Musa. Waalaikumsalam. Sri Musa. Pelan-pelan jalannya, semangat sih semangat. Wala haula wala quwata illa.
Maafin ya celengan ya. Saya bedah dulu. Nggak sia-sia. Berbulan-bulan, bertahun-tahun. Kamu.
Nggak pernah jauh dari aku. Positi, mana? Ya Pak De, sini Pak De, Pak De, Pak De, Pak De, Pak De. Pade, Pade, Pade.
Pade goloknya, Pade.
Buat apaan sih itu? Mau saya belah. Mau dibelah? Iya, ini kan yang namanya celengan saya.
Saya pengen lihat udah berapa hasilnya. Tuh. Ade, assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Pakde lagi ngapain? Ini Pakde pengen bongkar celengan Pakde.
Berapa isi tabungan Pakde?
Kita duluan Pak ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dah, ada berapa?
Ya Allah, apa gimana dah ini ya?
Ya Allah, Ustaz.
Pak Ustadz.
Nyamuk.
Pakde nyamuk.
Pakde ngamuk, Pak Ustadz.
Pakde ngamuk, Pakde ngamuk kenapa?
Gara-gara trio bemo.
Pakde kagak terima, ngejar.
Udah itu ngejar pakai golok.
Astagfirullahaladzim.
Ya Allah, itu golok tajam banget.
Mana? Ke sono. Ya ampun, Positi yang bener dong, Positi.
Eh, salah eh.
Ke bawah.
Bosen juga jadi srikiti.
Waalaikumsalam. Trio Bemo.
Eh, mau ke mana kalian? Mau ke mana?
Ulala, ke warung Lilis.
Mau ngapain sih? Ya mau jajan lah, Pak Ustadz.
Iya juga, masa nginep di warung Lilis?
Mau tidur di kamar mandi?
Sobri itu udah kayak bos beneran. Udah.
Ini kalau beli combro dapat sekarung nih.
Eh, sekarang jujur.
Kalian bertiga dapat uangnya dari mana?
Tahan, Pakde. Pakde, sabar, sabar.
Ade, Rasulullah mengajarkan.
Jikalau kalian marah, maka duduklah.
Apabila marahnya masih belum hilang.
Maka berbaringlah. Hadis riwayat Abu Daud.
Udah, Pakde, Pakde. Mending sekarang Pakde duduk dulu.
Duduk, coba duduk, duduk, duduk.
Duduk, duduk. Nah, gimana, masih marah nggak? Masih marah nggak?
Tapi kan itu dulu.
Indra, Lukman, balikin. Pade, pade, pade.
Masih emosi, berbaring, berbaring, berbaring.
Masih emosi nggak?
Kan nggak marah lagi kan? Ya kan?
Bapak aku malah tidur.
Yah, berabe deh.
Waduh, udah pules.
Pakde kenapa? Pakde lagi bobo.
Jadi Pakde tidur.
Iya, tadi kan emosi, saya suruh berbaring.
Malah tidur.
Pada Siti bilang jangan bawa golok.
Pada jadi begini dah akibatnya.
Pada jangan tinggalin.
Mulutnya masih bau.
Ganggu orang tidur aja.
Ini siapa sih?
Saya juga nggak kenal.
Pakde inget. Nih, Pakde, uangnya saya balikin.
Biar Pakde nggak lupa lagi.
Gitu dong, bagus. Minta maaf sama Pakde, minta maaf.
Kalian semua salim. Lagi.
Nah, Sobri, Indra, Lukman.
Ini pelajaran buat kalian bertiga ya.
Jangan pernah mengambil hak yang bukan milik kalian.
Kalau kalian mau punya banyak uang,
Kalian itu harus rajin menabung.
Kalau udah kenyang begini.
Bawanya mah enak.
Jadi tinggal nyender mata.
Nah, terima kasih ya Amalia binti Bening.
Udah traktir kita semua, khususnya saya.
Makasih, Amalia. Afwan.
Makasih ya, Mrs.
Makasih ya. Aduh.
Ngantuk banget.
Pasrikiti, jangan ketiduran.
Ya kan Pasrikitinya ada di sini.
Nanti kita masuk gimana?
Semua jadi berapa?
Sebentar ya, Bapak hitung dulu nih.
Semuanya jadi 135.
Masya Allah, pada kumpul di sini semua ya.
Mau beli sabun yang biasa aja. Oh.
Sebentar ya. Iya. Tadi totalnya berapa sih?
Uangnya cuma ada 100.000.
Ntar minta lagi deh ke Babe Juki.
Amalia.
Sampai sebanyak itu?
Kamu traktir teman-teman ya?
Ya ampun, Amalia.
Kamu tuh jangan boros, lebih baik uangnya kamu.
Tabung kan lebih bermanfaat buat kamu.
Masya Allah, kayaknya.
Pak Security udah ngantuk banget nih.
Yaudah kita balik yuk.
Ke pesantren, Haikal tolong bangunin. Tapi dibangunin. 1, 2, 3. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Ya Allah, jangan diketawain. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar.
Atau rajin menabung itu hidup.
Bagaimana kita semua mencontoh.
Kayak tadi Pakde bilang.
Belajar berhemat dengan cara menabung celengan.
Selain cantik, idenya brilian.
Ide sama wajah sama-sama cantik.
Itu kan idenya Dodot, bukan idenya Ustazah Aulia.
Itu idenya Dodot.
Maksud saya idenya Dodot itu brilian.
Ah, gitu deh pokoknya jadi malu.
Ini bagi santri yang menabungnya jumlahnya banyak.
Akan Pak De tambahin Rp100.000.
Tidak hanya itu.
Mendapatkan uang 100.000 rupiah dari Pakde.
Juga akan mendapatkan hadiah.
Apa tuh grand prize-nya apa?
Tahu apa? Mau tahu apa?
Kalian akan mendapatkan.
Foto Ustadz Musa yang mulia dan santun.
Anak-anak, sekarang kalian semua boleh makan ya.
Dan sebelum makan kita baca doa sama-sama.
Dodot, silakan dipimpin.